Di tengah perlambatan ekonomi, investasi menjadi salah satu mesin penggerak ekonomi nasional.
Beruntung, realisasi investasi masih terbukti tumbuh sesuai dengan target pada 3 bulan awal tahun 2016.
Meski juga masih ada beberapa sisi yang patut diwaspadai.
Lantas seperti apa potret investasi di Indonesia?
Investasi makin berisi akan saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu, ini adalah data yang akan kita tampilkan mengenai data realisasi investasi.
Ya, mungkin datanya masih kita lihat dan ya sudah muncul ternyata ya. Dengan data ini kita coba lihat.
Yes, akhirnya muncul juga. Seperti juga munculnya investasi di dalam negeri dan trennya juga relatif baik.
Ini mungkin menjadi salah satu sinyal positif untuk Indonesia karena salah satu mesin pertumbuhan ekonomi kita berfungsi dengan baik.
Saya akan membahas lebih dalam lagi mengenai ini lebih spesifik.
Kita lihat ini ada gambar Superman. Mengapa kita memilih Superman? Karena terbukti Indonesia.
Masih dilirik oleh investor untuk berinvestasi, untuk menanamkan modalnya di dalam negeri.
Dan tentu saja mereka bukan hanya sekedar menanamkan modal, mereka tentu mendapatkan untung dari hal tersebut.
But anyway, paling tidak ini menjadi salah satu sinyalemen positif.
Anda lihat tren ini tanpa saya bahas satu persatu, Anda bisa lihat bagaimana tren positif ini patut kita apresiasi.
Di tengah juga volatilitas pasar keuangan global, pasar regional, termasuk juga perlambatan ekonomi di dalam negeri.
Ternyata Indonesia masih bisa memfungsikan dengan baik mesin pertumbuhan ekonominya.
Kita lihat pada kuartal pertama, ini 2016 belum selesai, kita masih berbicara mengenai kuartal pertama.
3 bulan pertama tahun 2016 kita sudah mencapai 146,5 triliun rupiah.
Kita apresiasi apa yang berhasil dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini.
Target pemerintah sepanjang tahun 2016, kalau saya tidak salah targetnya adalah sekitar 594,8 triliun rupiah.
Angka yang sangat besar dan dengan merealisasikan dengan target 2016.
Hampir seperempat, artinya nyaris relatif sama sesuai dengan target pada 3 bulan pertama.
Lalu kita lihat dari 146,5 triliun rupiah tersebut ternyata untuk penyertaan modal asing ataupun juga investor asing sederhananya.
Masih mendominasi dengan 96,1 triliun rupiah.
Sementara untuk penyertaan modal dalam negeri ataupun PMDN.
Di mana investor dalam negeri yang berinvestasi di Indonesia.
Itu masih separuhnya, sekitar 50,4 triliun rupiah.
Masih asing yang mendominasi dan juga menggenjot sehingga kita lihat angka ini masih tumbuh cukup tinggi, 146,5 triliun rupiah.
Sip untuk pemerintahan Jokowi untuk kuartal pertama. Namun ada juga yang akan kita bahas selanjutnya.
Ini adalah data selanjutnya yang akan kita bahas.
Bagaimana spesifikasi realisasi investasi?
Saya akan lebih spesifik mengenai realisasi investasi.
Kita lihat ini saya membandingkan.
Secara kuartal-kuartal, kemudian year on year.
Oke, sederhananya kuartal-kuartal adalah 3 bulan pertama tahun ini dibandingkan 3 bulan akhir tahun 2015.
Tidak terlalu sulit.
Kemudian untuk year on year adalah perbandingan data saat ini dibandingkan periode yang sama pada tahun lalu.
Kita lihat pada triwulan pertama kita berhasil mencapai 96,1 triliun rupiah.
Ini adalah untuk penyertaan modal asing.
Jadi asing masuk menanamkan modalnya sebesar 96,1 triliun rupiah.
Hanya dalam 3 bulan pertama.
Selanjutnya kita
Kita lihat untuk penyertaan modal dalam negeri ataupun PMDN.
Itu mencapai separuhnya, tadi sudah saya singgung sedikit.

Kita mengacu pada kuartal.
Kita mengacu pada kuartal akhir 2015.
Terjadi penurunan untuk PMA.
Namun kita lihat terjadi pertumbuhan untuk PMDN.
Ini sinyal positif.
Bila kita kalkulasikan, ini PMA mengalami peningkatan.
Kita lihat pertumbuhan secara Q on kuartal to kuartal.
Dia masih menunggu bagaimana stabilitas politik dalam negeri Indonesia.
Bagaimana juga kita singgung mengenai paket kebijakan ekonomi pemerintahan Jokowi.
Sudah 11 yang ditelurkan.
Nanti dalam pekan ini akan ada paket kebijakan jilid 12.
Itu akan menjadi salah satu pertimbangan juga untuk investor asing masuk ke dalam negeri.
Di tengah juga godaan-godaan misalnya dari Amerika Serikat yang akan menaikkan suku bunga acuannya.
Namun paling tidak ini menjadi salah satu sinyal positif bahwa meskipun kita mengalami penurunan untuk penyertaan modal asing.
Sekarang saya ingin melihat untuk membandingkan data secara tahunan.
Kita lihat untuk secara tahunan.

Sama-sama tumbuh, tapi saya lebih suka spesifik mengenai 3 bulan akhir untuk melihat lebih dinamis.
Bagaimana dinamika investor untuk memutuskan menanamkan modalnya dalam negeri.
Investor masih wait and see menjadi salah satu tugas pemerintahan Jokowi.
Meyakinkan investor asing untuk masuk ke dalam negeri.
Menjaga iklim investasi dan sehingga mereka mau menanamkan modalnya di dalam negeri.
Kita ke slide selanjutnya.
Ini adalah realisasi investasi triwulan pertama 2016 berdasarkan sektor.
Ada empat sektor sesungguhnya yang menurut Franky Sibarani, Kepala BKPM, yang menjadi penopang untuk pertumbuhan investasi pada kuartal pertama tahun 2015.
Kita lihat ada empat, yaitu makanan, kayu, alas kaki, dan tekstil.
Dan spesifik mengenai makanan, ini yang menarik.
Dari data yang sudah kami bahas bersama tim, kita lihat ternyata ini peningkatan luar biasa.
Dari yang sebelumnya hanya kita lihat hanya sekitar 149 miliar. 149 miliar di sektor makanan dan sekarang menjulang menjadi 15,4 triliun rupiah.
hanya dalam tiga bulan pertama tahun dua ribu enam belas

Dan dari beberapa literatur kemudian perjanjian komitmen investasi yang berhasil kita bongkar.
Ternyata ada Korea Selatan yang akan membangun dua pabriknya dengan nilai investasi 600 juta dolar Amerika.
Atau itu sekitar lebih dari 8 triliun rupiah.
Jadi itu adalah salah satu yang menjadi kontribusi utama sehingga sektor makanan tumbuh sangat signifikan.

Selanjutnya salah satu penopang adalah industri logam dasar, mesin dan elektronik.
Kemudian industri transportasi.
Industri transportasi, saya membaca bisa jadi ini untuk transportasi yang berbasis aplikasi online tersebut.
Ketika ada investor asing menyuntikkan dana ke perusahaan-perusahaan tersebut.
Itu juga akan tercatat menjadi bagian dari industri transportasi.
Atau juga pembangunan LRT, MRT, siapa yang akan berkontribusi untuk penanaman modal di sana.
Itu juga dicatat dalam 3 bulan pertama 2016.
Selanjutnya industri kimia 19, triliun rupiah.
Dan industri kertas serta percetakan 27,5 triliun rupiah.
Selanjutnya berkontribusi 60,6 triliun rupiah untuk sektor-sektor lainnya.
Ini akan menjadi peta pemerintah.
Ini adalah sektor-sektor yang paling diminati oleh investor menanamkan modalnya di dalam negeri.
Dengan investasi di sektor ini, maka iklim investasi di sektor-sektor ini patut dijaga.
Itulah mengapa ada daftar negatif investasi.
Yang menjadi basis keputusan siapa yang boleh berkontribusi ataupun berinvestasi dalam negeri.
Ini akan menjadi salah satu basis datanya.
Boleh memberikan untuk asing, tapi untuk sektor-sektor utamanya yang tidak krusial untuk kedaulatan misalnya.
Itu harus menjadi salah satu pertimbangan lain.
Tapi ini menjadi salah satu peta pemerintah untuk membuka atau menutup siapa yang boleh memberikan modalnya ataupun menanamkan modalnya di dalam negeri.
Ke slide selanjutnya untuk melihat.
Setelah investasi masuk ke dalam negeri, kita ingin melihat.
Bila kita berbicara mengenai pemerataan ekonomi, kita harus tahu ke mana uang-uang tersebut diinvestasikan.
Merata atau tidak?
Atau jangan-jangan hanya Jawa melulu seperti layaknya setiap tahun.
Yang selalu mendapatkan guyuran investasi hanya Jawa dan Bali.
Masih terbukti, masih mendominasi lebih dari separuh.
mengapa penting investasi harus merata
karena ini kita berorientasi pada pembangunan
Penting investasi.
ketika investasi hanya berguna
ketika investasi hanya berguna
karena itu harus diikat
kita harus melihat
Ketika investasi hanya berorientasi tersentralisasi di Jawa.
Maka kapan daerah lain akan membangun? Kapan pemerataan ekonomi akan mulai terasa?
Kapan multiplier effect-nya juga terasa.
Kapan ada penyerapan tenaga kerja?
Dan Sumatera menjadi pulau kedua yang paling banyak mendapat guyuran investasi.
22,5% atau sekitar 33 triliun rupiah.
Angka ini juga menunjukkan pembangunan smelter ataupun tempat pengolahan bahan mineral.
Ataupun juga bahan tambang mineral itu juga menjadi salah satu hal positif.
Namun memang bila kita totalkan menurut Franky Sibarani sudah ada peningkatan untuk di luar Jawa.
Dari yang sebelumnya berkontribusi sekitar 3%, selanjutnya untuk kuartal pertama sekarang sudah mengalami kenaikan.
Menjadi 44% totalnya.
Persen di Jawa, 44% ada di luar Jawa.
Positif, naik 1%, ya it's not bad.
Tapi paling tidak kita mencoba bagaimana kalau itu kita geser sedikit pembangunan investasi juga kita lihat.
Masih ada pulau-pulau yang sangat berpotensi ataupun potensial untuk menanamkan investasinya.
Terlepas dari hal yang kita bahas pada sore hari ini.
Bahwa memang untuk penanaman investasi menjadi salah
Satu hal penting karena ini menjadi mesin pertumbuhan ekonomi nasional.
Namun ada dua hal tampaknya yang ingin saya catat.
Bahwa pertumbuhan investasi tersebut harus berorientasi pada pertama, tenaga kerja.
Karena ini menyangkut dengan penyerapan tenaga kerja.
Juta jiwa harus sektor padat karya yang diprioritaskan.
Dan yang kedua, bagaimana lebih baik memang seharusnya investasi tersebut masuk ke sektor manufaktur.
Karena ini akan memberikan value added yang cukup baik.
Ketika produk tersebut mendapatkan porsi di sektor hilir, maka value added-nya akan lebih naik.
Dan ketika ini menjadi produk yang akan diekspor, tentunya akan lebih mahal.
Jadi ada dua keuntungan sekaligus.
Jadi dua kata kunci untuk investasi di pemerintahan Jokowi, penyerapan tenaga kerja dan sektor manufaktur.